Syekh, terima kasih, Syekh.
Jika saya berkenan.
Apa Syekh bisa mengasuh pondok pesantren milikku?
Dengan senang hati, Raden.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Ini adalah sebuah anugerah besar.
Untuk pondok pesantren kami.
Karena guru besar.
Saya sudah melakukan pengobatan.
Sudah ada perkembangan yang bagus, Gusti.
Tapi Raden Walangsungsang.
Masih perlu beberapa kali pengobatan, Gusti.
Gusti Ratu harus sabar.
Pasti ada hasilnya.
Terima kasih banyak.
Saya mohon diri dulu.
Kalau ada apa-apa, panggil saja saya.
Tolong antarkan Nyiro ke Wisma.
Sendika Gusti Ratu.
Sekarang mah sudah enak ya.
Ke mana-kemana teh diantar.
Sama Gusti Senopati.
Saya orang penting sekarang mah tuh.
Pan dari dulu juga Nyai teh penting.
Aki we nu teu nyaho.
Cuman Nyai mah diam-diam aja takut dibilang sombong.
Ari Nyai kenapa?
Ada apa, Nyai?
Apakah Nyai membutuhkan sesuatu?
Di sini teh ada sungai ente.
Nyai mau ke sungai.
Sesuai dengan perintah Gusti Prabu.
Untuk keselamatan Nyai.
Nanti ada pembunuh yang mengincar nyawa Nyai.
Hamba teh ngerti.
Tapi ini teh urusannya pribadi pisan, Gusti Kasep.
Urusan apanya?
Atuh Gusti Kasep mah nggak perlu tahu.
Eh, Nyai, yang sopan atuh.
Yang jelas bilangnya.
Masa seperti itu?
Dia teh kan pupuhu kerajaan.
Aki mah teu nyaho.
Atuh Nyai teh hayang ka sungai.
Ya geus hareudang hayang mandi.
Nyaho teu?
Apanan di sini teh ada kamar mandi ya, Nyai.
Udah disediain itu pancuran.
Nyai mah udah lihat, udah tahu.
Tapi di sini mah nggak enak.
Nyai mah sudah biasa.
Di tempat air yang ngocor.
Di situ mah enak.
Sama ada daunan tau.
Enak adem.
Oh, dasar asin sepat.
Hayang ka cai ka sungai sagala tuh.
Pergi.
oh iya gusti prabu
aku tidak bisa mengizinkan
karena ini adalah perintah langsung

Gusti Prabu.
Kumaha.
Kumaha?
yang lebih dekat
Nyai, aku.
yang lebih dekat
yang lebih dekat
yang lebih dekat
Karena ini adalah perintah langsung.
Dari Gusti Prabu.
Dan Nyai harus dijaga.
Dengan penjagaan yang ketat.
Atuh tenang aja atuh, Gusti.
Kan ada kami berdua.
Kita kan berdua suka jagain.
Dari dulu juga ya.
Aku akan mengizinkan.
Tapi aku harus ikut dengan kalian.
tapi ganteng besides
Tapi kalian pergi.
Harus dijaga dengan
Nyi Iroh berangkat ke sungai.
Hanya dikawal dua prajurit-prajurit bodoh.
Dan dua pendekar kemplung itu.
Untuk menghabisi Nyai Iroh.
Si tabib kemplung.
Terima kasih, Syekh.
Jika Syekh berkenan.
Bisa mengasuh pondok pesantren milikku.
Dengan senang hati, Raden.
Ini adalah sebuah anugerah besar.
Untuk pondok pesantren kami.
Karena guru besar seperti Syekh Mursa.
Untuk mengasuh pondok pesantren kami.
Terima kasih, Syekh Mursa.
La haula wala quwata.
Illa billah. Tidak ada.
Kekuatan yang maha besar.
Melainkan semua bersumber dari Allah Subhanahu wa taala.
Sama-sama kecil di hadapan Allah.
Yang Maha Besar.
Bagaimana kondisi Raka sekarang?
Alhamdulillahirobbilalamin.
Saat ini keadaan Raka Walangsungsang.
Sudah menjadi lebih baik, Rai.
Karena sudah ditangani oleh Nyi Iroh.
Dan berkat Syekh Mursa.
Syekh Mursam sudah membebaskan Nyi Iroh dari totokan.
Dan sudah pulih sedia kala.
Terima kasih, Syekh Mursa.
Ada panggilan alam.
Bukan itu maksudnya.
Ya apa tuh, Nyai, yang jelas.
Nyai teh ada panggilan alam.
Ini juga tutup mata dulu.
Anu bener nutupna.
Satu, dua, tiga, empat, Terus yang jauh.